Terkait rencana pembelajaran kembali secara tatap muka.
Wakil Gubernur DKI Jakarta mengatakan telah menyiapkan sejumlah regulasi.
Terdapat sejumlah hal yang harus dipastikan perihal kesiapan satuan sekolah.
Untuk melakukan pembelajaran di tengah pandemi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama dengan Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Telah mempersiapkannya, namun tentu masih akan didiskusikan lebih lanjut.
Dengan pakar, pemerintah pusat, dan juga Satgas Pusat.
Angka COVID-19 tentunya akan menjadi pertimbangan.
Apakah sekolah di Jakarta bisa dibuka nantinya?
Mengingat selama pandemi ini sekolah di Jakarta juga belum ada yang dibuka kembali.
Nanti ya dalam beberapa minggu ke depan kita akan lihat, namun demikian kami dari Pemprov.
Khususnya Dinas Pendidikan sudah mempersiapkan berbagai regulasi.
Terkait dimungkinkannya tatap muka.
Jadi kalau tatap muka dimungkinkan, diberlakukan, kami sudah siap.
Untuk memutuskan itu kita akan diskusikan di internal, rapatkan dengan para ahli.
Para pakar, Forkopindo dan pemerintah pusat dan termasuk Satgas Pusat.